Ini bangunan Kadipaten Singkur yang saya gambar dari dekat. Jadi kau berhasil masuk.
Iya, iya, dengan cara menyamar sebagai penjual buah.
Di sini Adipati Waringkas tinggal. Di sini gudang persenjataan. Dan di sini pusat keprajuritan.
Bagaimana bisa terjadi?
Sampai Brahma merebut kekuasaan kita.
Kita benar-benar kecolongan.
Berapa tenaga dan dana kita dihamburkan?
Untuk membentuk pasukan sesuai dengan rencanamu.
Nyatanya, kau sebagai senopati yang kuunggulkan terkapar sebelum rencanamu tergelar.
Dari dulu hamba katakan, Mantili adalah sumber dari segala bencana.
Kalau Gusti tidak lindungi, jauh-jauh hari kami selesaikan.
Mantili jugalah yang selalu menghalang-halangi kami memata-matai Brahma, Gusti.
Ini terbukti dengan
Tertangkapnya beberapa telik sandi yang dikelola Mantili.
Benar-benar di luar dugaan, Gusti.
Sekarang, mantili yang balelo.
Brahma akan menjadi lebih kuat jika Mantili bergabung dengan pemberontak.
Belum terlambat, Gusti. Kami dapat memukul Brahma dengan kekuatan yang ada.
Semua yang direbut Brahma akan kami rebut kembali.
Bagaimana dengan Mantili?
Pelosok telah kami sebarkan prajurit-prajurit dan hulu balang.
Untuk menjebak dan menyeretnya ke hadapan Gusti.
Kelihatannya, Mantili tidak mampu lagi bertahan.
Sungguh, Bapak tidak sampai hati melihat Gusti Senopati jatuh bangun, merangkak, muntah darah.
Pendek kata, sangat menyedihkan, Gusti.
Padahal perjalanan yang mau ditempuh masih sangat jauh, Pak Korpa.
Sekarang, para pendekar berlomba-lomba memburu nyawa Gusti Senopati.
Mereka tertarik dengan upahnya.
Di mana Pak Korpa melepas Gusti Senopati?
Hutan Siguntang, Gusti.
Besok kalau ada yang mencari saya, katakan saja saya sedang pergi.
Sebagai seorang senopati, aku merasakan ketidaktahuanmu adalah bohong belaka.
Hamba tidak tahu.
Ini bangunan Kadipaten Singkur yang saya gambar dari dekat.
Jadi kau berhasil masuk.
Dengan cara menyamar sebagai penjual buah.
Di sini Adipati Waringkas tinggal.
Di sini gudang persenjataan.
Dan di sini pusat keprajuritan.
Penjagaan umumnya lemah.
Mereka akan mudah terkulai kalau kita sergap mendadak.
Ini pintu utama.
Dijaga oleh beberapa orang.
Dan ini pintu kedua.
Ini pintu ketiga.
Tidak ada pemeriksaan bagi orang-orang yang masuk.
Mungkin mereka yakin keadaan Singkur selalu aman.
Jadi mereka tak merasa perlu memeriksa orang.
Orang yang masuk. Dilihat dari keterangan Subala, mempertimbangkan kemampuan dan
Kepemilikan senjata kita. Besok kita rubah wajah Kadipaten Singkur.
jadi mereka tak merasa perlu memeriksa orang orang yang masuk

Aku
mempertimbangkan kemampuan dan pemilikan senjata kita
mempertimbangkan kemampuan dan pemilikan senjata kita
besok kita ubah wajah kadipati forsythia
besok kita ubah wajah kadipati forsythia

Hanya ada sesuatu.
Yang mengganjal di hatiku.